Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengunjungi Kampung Yoboi.
Yang berada di Distrik Sentani, Jayapura, Provinsi Papua.
Kunjungan tersebut dalam rangka terpilihnya Kampung Yoboy.
Sebagai satu dari 50 kampung dan desa wisata terbaik.
Di ajang Anugerah Desa Wisata Indonesia ADWI 2022.
Dalam kunjungannya, Sandiaga menyampaikan bahwa ada 19 kementerian dan lembaga.
Yang ikut bersinggungan dengan pengembangan desa wisata.
Mulai dari desa rintisan hingga desa mandiri.
Sandiaga menambahkan bahwa di DPR sudah ada panitia kerja terkait desa wisata.
Diharapkan 50 desa wisata termasuk Kampung Yoboy dapat menjadi desa wisata mandiri.
Yang nantinya dapat membuka lapangan kerja bagi para pemuda.
Dan di DPR RI sendiri sudah ada Panja Desa Wisata.
Dan harapan kita bahwa setelah 50 desa wisata terbaik ini.
Kita akan tingkatkan desa wisata Kampung Yobo ini.
menjadi desa wisata yang terbaik
Wisata yang mandiri dengan intervensi-intervensi.
Pemerintah daerah, pemerintah pusat, dan pentahelix.
Institusi pendidikan harus terlibat, dunia usaha juga harus terlibat.